Sebulan menjelang Hari Raya Idul Adha, penjual hewan kurban mulai berjualan sapi untuk kurban.
Iya, dan penjual hewan kurban di Depok, Jawa Barat misalnya, yang dikenal dengan nama Mall Kurban ini.
Menarik pembeli dengan menjual berbagai macam jenis sapi, mulai dari sapi lokal hingga sapi wagyu yang berasal dari Jepang.
Seperti tahun sebelumnya, sebuah showroom mobil di kawasan Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Disulap menjadi lapak penjualan sapi-sapi untuk kurban yang disebut Mall Hewan Kurban.
Tahun ini, Mall Kurban menyediakan berbagai macam jenis sapi, mulai dari sapi lokal, sapi limosin, hingga sapi wagyu asal Jepang.
Harganya pun bervariasi.
Untuk sapi lokal mulai dari 14 juta hingga 35 juta rupiah.
Sedangkan untuk sapi limosin mulai dari harga 55 juta rupiah hingga 75 juta rupiah.
Sementara untuk sapi Wagyu asal Jepang ini dibanderol dengan harga 100 juta hingga 250 juta rupiah.
Bobotnya pun cukup fantastis, yakni 750 kg hingga 1 ton.
Mahalnya harga sapi Wagyu terutama karena perawatannya yang cukup mahal.
Mall Kurban menyiapkan sebanyak 18 ekor sapi wagyu.
Serta 6.500 ekor sapi lokal dan limosin untuk memenuhi permintaan pelanggan.
Datangkan itu hanya 18 ekor ya. 18.
Ekor itu kita harga itu ada yang mulai dari 75 juta, ada yang 100 juta.
Bahkan ada yang 200 juta.
Para pembeli hewan mengaku sudah berlangganan membeli di tempat ini karena dijamin sehat dan berlabel halal.
Karena satu, kualitas hewannya sehat, gemuk, nggak cacat, dan bersih.
Dalam artian kan sekarang banyak ada cacing pita segala. Nah, kalau Pak Haji kualitasnya terjaga.
Mall hewan kurban juga menerima penitipan hewan kurban.
Pelanggan yang sudah membeli dan ingin menitipkan sapinya tidak dikenakan biaya perawatan.
Sapi kurban yang sudah dibeli juga mendapat asuransi.
Jadi jika sapi sakit atau mati, pembeli akan menerima penggantian sapi dengan bobot yang sama.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.